Kawasan ekonomi khusus di Cikidang, Cibadak, dan Sukabumi, Jawa Barat.
Dipilih sebagai lokasi pembangunan Bukit Algoritma dengan nilai total proyek sebesar 1 miliar euro.
Atau setara 18 triliun rupiah dalam pembangunan tahap pertama yang memakan waktu 3 tahun.
Proyek yang digagas oleh Ketua Pelaksana PT Kiniku Bintang Raya KSO dari pihak swasta yakni Budiman Sudjatmiko.
Menurutnya sudah saatnya Indonesia memiliki rumah sendiri bagi pengembangan teknologi.
Pusat penelitian, serta pusat pengembangan ekonomi berbasis pengetahuan.
Untuk beradaptasi dengan era revolusi industri 4.0.
Apalagi pandemi COVID-19 yang mempercepat transformasi digital.
Membuat Budiman merasa pembangunan Bukit Algoritma akan menjadi momentum yang tepat.
Untuk menstimulus masyarakat Indonesia berlomba menciptakan inovasi dan produk dalam negeri.
Sukabumi pun dipilih karena masyarakat pedesaan akan menjadi target utama.
Sebagai pengguna hasil inovasi dari pengembangan teknologi di Bukit Algoritma.
Ekosistem kesiapan teknologi, tapi dia berjadi ekosistem yang ada demand readiness level, level kesiapan pasar.
Jadi desa sebagai early adopters, pengguna awal dari inovasi-inovasi talenta-talenta muda Indonesia.
Yang nggak abal-abal, tidak abal-abal gitu ya.
Mereka sebagian pernah kerja di Tesla, sebagian pernah kerja di Facebook, sebagian pernah
Hyperloop, bikin nanosatelit di MIT gitu ya.
Dan mereka mau pulang.
Budiman Sujatmiko menggait pemerintah dengan melibatkan PT Amarta Karya sebagai kontraktor utama.
Karena memiliki visi yang sama dalam pembangunan Bukit Algoritma.
Meski melibatkan pemerintah, Direktur Utama Amarta Karya Nicholas Agung memastikan.
Bahwa pembangunan Bukit Algoritma ini tak menggunakan dana APBN.
Melainkan dana dari para investor asing maupun dalam negeri.
Mas Budiman juga.
Sudah meng-blast networknya.
Jadi memang karena konsep yang dibawa ini, banyak investor dalam negeri dan luar negeri ini.
Berminat, menyatakan minat untuk berpartisipasi.
Bahkan memang ada satu investor yang ingin ini bisa segera dilaksanakan dalam waktu yang singkat.
Supaya mereka bisa membawa produksinya.
Tak menampik bahwa pembangunan Bukit Algoritma akan menjadi salah satu faktor penting.
Dalam menyongsong visi generasi emas Indonesia 2000.
Namun ia mengingatkan bahwa mega proyek ini terancam mangkrak dan tak sesuai harapan.
Jika taman pengetahuan dan inovasi tak didukung ekosistem yang baik,
Serta didukung tiga komponen penting yang disebut sebagai triple helix.
Yakni industri, universitas, dan pemerintah.
Saya mendukung, maksud saya mendukung itu adalah that's good idea.
Tapi beware ya, karena kalau ekosistemnya tidak dibangun,
Risiko menjadi proyek mangkrak ini gede sekali.
Itu mengapa misalnya dalam Twitter saya kepada Budiman,
Saut-sautan di Twitter saya mengatakan, mengapa nggak Serpong?
Puspitek di sana, bahkan Monash University membangun kampusnya di sana.
Di situ ada Multimedia Nusantara, ada Pelita Harapan, ada
Kamu kan industri berkembang kayak gitu-gitu. Menurut saya.
Membesarkan Serpong itu akan jauh lebih cepat.
Pembangunan Bukit Algoritma Sukabumi ini dibagi menjadi tiga tahap.
Pertama, pembangunan sektor pendidikan dan sains.
Kemudian sektor kesehatan.
Dan yang terakhir adalah pariwisata dengan total selama 11 tahun.